Informasi terkini kita akan bergabung dengan jurnalis Kompas TV, ada Masni Rahmawati di sana.
Masni, apa yang bisa Anda ceritakan bagaimana pertemuan siang ini, apakah sudah selesai dan apa agendanya?
Iya, tentunya untuk pertemuan antara Presiden terpilih 2024 Prabowo Subianto dengan Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar ini masih berlangsung, di mana tadi sekitar pukul 2 waktu Indonesia Barat.
Ini Prabowo Subianto sampai di kantor DPP PKB dan langsung disambut oleh Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar dan juga jajarannya seperti itu.
Dan juga turut serta dari petinggi-petinggi dari Partai Gerindra yang mendampingi Prabowo Subianto.
Tadi disambut hangat langsung oleh Caimin, berjabat tangan seperti itu, berpelukan.
Dan juga disambut juga oleh para petinggi partai PKB seperti itu.
Dan langsung masuk ke dalam kantor DPP PKB dan ini untuk pertemuannya internal seperti itu.
Dan sampai saat ini hampir 50 menit ini pertemuan masih berlangsung.
Dan sebelumnya memang sempat ditanyakan kepada Muhaimin Iskandar dan juga Prabowo Subianto.
Sebenarnya apa pertemuannya? Apakah ini berkaitan dengan untuk mengajak Cak Imin bergabung ke pemerintahan?
Namun untuk kedua belah pihak ini belum memberikan keterangan seperti itu sebelumnya.
Pada saat tadi di KPU, dan hingga saat ini kita masih menunggu apa sebenarnya pertemuan ini.
Namun sebelumnya dari DPP PKB menyebutkan bahwa pertemuan ini seperti halal bihalal seperti itu.
Dan hingga saat ini kita masih menunggu dan apakah pertemuan ini outputnya.
Ini Prabowo Subianto mengajak Muhaimin Iskandar untuk masuk ke pemerintahan.
Di mana sebelumnya pun kita ketahui pada agenda Halal Bihalal DPR ini dari
Dan dari Sufmi Dasco ini menyebutkan bahwa memang adanya kesamaan visi antara Cak Imin dengan Prabowo Subianto tentunya.
Dan juga Gerindra untuk memajukan pemerintahan Indonesia.
Namun sebelumnya pun dari Sufmi Dasco menyebutkan bahwa tidak ada ajakan yang khusus, dia ada seperti rayuan gitu.
Untuk kepada Cak Imin bergabung ke pemerintahan.
Namun karena adanya kesamaan visi untuk memajukan pemerintahan Indonesia.
Tentunya Sufmi Dasko menyebutkan bahwa sebaiknya ini bergabung untuk memajukan Indonesia ke depannya.
Tapi untuk dari pertemuan ini kita lihat nantinya apa sih outputnya seperti itu.
Apa hasilnya, apakah benar ini hanya pertemuan seperti halal bihalal saja?
Atau memang nantinya memang outputnya seperti untuk mengajak PKB bergabung ke pemerintahan seperti itu, Reza?
Masni, sudah 50 menit lebih Prabowo dan juga Muhaimin Iskandar.
Berada di kantor DPP PKB di kawasan Senen, Jakarta Pusat.
Apakah nantinya akan menggelar konferensi pers terkait dengan pertemuan ini?
Sehingga pertanyaan dari banyak pihak, baik itu teman-teman jurnalis dan juga masyarakat Indonesia.
Bisa lebih clear arti dari pertemuan ini atau seperti apa?
Ya, tentunya memang saat ini para awak media memang sudah bersiap untuk konferensi pers ataupun doorstop seperti itu ya. Memang kita
Sangat menunggu keterangan resmi dari kedua belah pihak.
Baik itu dari Presiden terpilih 2024 Prabowo Subianto maupun Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Seperti apa sebenarnya pertemuan ini dan apa pembahasannya seperti itu.
Dan hingga saat ini kami masih menunggu, memang sudah 50 menit ini dari pertemuan ini berlangsung.
Memang internal seperti itu. Tadi kami sempat untuk masuk sebentar untuk melihat bagaimana keadaannya di awal dan disuruh keluar.
Karena ini memang pertemuan internal dan kita masih menunggu.
Dan memang tadi sebutkan bahwa akan ada konferensi pers.
Jikapun tidak ada konferensi pers, mungkin hanya pernyataan resmi dari kedua belah pihak.
Bagaimana output atau hasil dari pertemuan antara Prabowo Subianto dan juga Muhaimin Iskandar, Reza.
Iya, petinggi Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Terus juga wakil dari PKB juga hadir menyambut kedatangan Prabowo.
Lalu bisakah Anda gambarkan bagaimana suasana terkini?
Di sana, betulkah yang terlihat dari pandangan Anda hanya ada sejumlah petinggi Partai Gerindra dan juga PKB yang hadir di sana?
Atau mungkin ada tokoh-tokoh yang bisa Anda sampaikan siapa-siapa saja yang mungkin menyambut atau menemani Prabowo Subianto datang ke kantor DPP PKB.
Iya, memang tadi pantauan kami pun untuk dari yang mengantarkan Prabowo Subianto ini memang dari
Petinggi-petinggi Partai Gerindra sendiri seperti itu dan menyambut pun di DPP PKB ini memang petinggi-petinggi dari Partai PKB.
Namun tidak kami lihat ada petinggi partai lainnya dari partai pengusung pun.
Atau dari, maksud kami dari partai pengusung Prabowo Subianto atau dari partai yang mengusung Muhaimin Iskandar seperti itu.
Dan tadi kami lihat adanya sekjen dari Partai Gerindra dan juga petinggi-petinggi lainnya, Ketua DPP Partai Gerindra juga seperti itu.
Dan tadi disambut juga.
Oleh Wakil Ketua PKB dan juga beberapa jajaran juga petinggi dari PKB tidak ada.
Petinggi dari partai lainnya dan hanya antara kedua partai ini, Gerindra juga partai PKB.
Dan hingga saat ini memang pertemuan ini masih berlangsung dan pertemuan memang dengan kedua.
Belah pihak tentunya tidak hanya antara Prabowo Subianto dan juga Muhaimin Iskandar saja, namun
Keduanya yaitu dari jajaran petinggi Partai PKB dan juga jajaran dari petinggi Partai Gerindra. Reza.
Baik, terima kasih Mas Rahmawati melaporkan langsung dari kantor DPP PKB. Kami juga masih
Akan menunggu yang nantinya akan digelar doorstop ataupun konferensi pers terkait dengan pertemuan.
Kedua belah pihak, baik itu Presiden terpilih 2024-2029 Prabowo Subianto dan juga Ketua Umum
PKB Muhaimin Iskandar di kantor DPP PKB. Terima kasih Masni Rahmawati melaporkan langsung.
Dari kantor DPP PKB. Dan saudara, kita tahu bahwa
Tadi Prabowo Subianto dan juga Gibran Rakabuming Raka telah
Ditetapkan menjadi presiden terpilih dalam pemilu 2024. Prabowo Subianto menyambangi kantor DPP usai
Ditetapkan oleh KPU jam 2 siang tadi dan sampai saat ini juga masih melakukan pertemuan secara
Internal, baik itu Prabowo Subianto dan juga Muhaimin Iskandar.